Mulai 3 Agustus lalu, pemerintah Kota Surabaya memberikan fasilitas pembelajaran melalui tayangan.
Televisi lokal. Siswa SD dan SMP, masing-masing tingkatan kelas secara terjadwal akan mendapatkan.
Materi pelajaran di televisi tersebut. Pengajarnya pun melibatkan guru-guru yang telah diberikan.
Pembekalan dan pelatihan dari Dinas Pendidikan Kota Surabaya. Dalam satu hari, siswa dapat mendapatkan
Materi pelajaran selama 30 menit. Dinas Pendidikan Kota Surabaya mengklaim sistem belajar melalui
Televisi ini sebenarnya diutamakan bagi siswa SD dan SMP di Surabaya yang terkendala data internet.
Dan ketidaktersediaan gawai selama proses belajar daring di tengah pandemi ini. Jadi guru-guru baik
Negeri maupun swasta ini luar biasa, yang awalnya takut-takut gitu ya karena live gitu. Nah, sekarang
Malah luar biasa, malah seneng gitu ya. Malah juga banyak teman-teman dari swasta yang menawarkan.
Karena kami vikonkan itu siapa Bapak Ibu yang mau sodako ilmu ya untuk membantu Surabaya, teman-teman.
Dari yang apa nggak punya sama sekali perangkat daring, itu ternyata luar biasa sambutannya gitu.
Nah, jadi menurut saya ini apa untuk mengatasi yang anak kategori 3 terutamanya dan anak kategori 2.
Nah, itu supaya mereka apa namanya nggak main keluar ya, dan jadwalnya jelas ya. Jadi mereka
Setengah jam itu harus duduk di depan TV untuk mengikuti pembelajaran real tadi.
Arya adalah salah satu siswa kelas 2 SD di sebuah SD negeri Surabaya yang memanfaatkan pembelajaran.
Melalui televisi ini. Meskipun jadwal belajar dimulai pada pukul 9 pagi, Arya sudah bersiap.
Diri satu jam sebelumnya. Menurut orang tua Arya, sang putra cukup antusias dengan sistem belajar.
Melalui televisi ini. Namun sayang, gambar tayangan di televisi tersebut sering mengalami kendala sehingga
Menghambat proses pembelajaran. Kendalanya itu channel. Channelnya tuh apa buruk, terus nggak jelas.
Gitu loh. Jadi anak itu kalau pembelajaran itu kurang paham gitu loh. Sebelumnya itu paham, cuma ya agak.
Di kota Surabaya ada 539 ribu siswa SD dan SMP yang selama pandemi ini harus melakukan
Pembelajaran secara daring. Dari hasil survei yang dilakukan Dinas Pendidikan Kota Surabaya,
Ada sekitar 5.000 lebih siswa yang terdata memiliki hambatan karena tidak memiliki perangkat daring.
Melalui pembelajaran di televisi diharapkan bisa menjadi salah satu solusi bagi siswa yang masih
Tidak dapat mengakses tayangan televisi, Dinas Pendidikan Surabaya.
Telah berkoordinasi dengan setiap sekolah untuk memberikan layanan drive-thru tugas, di mana tugas
Akan diantar dan diambil kembali oleh pihak sekolah. Gea Clarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.